Satya Putra, bocah berusia 7 tahun asal Karawang, Jawa Barat yang mengalami masalah kelebihan berat badan.
Meninggal pada Sabtu malam setelah mengalami sesak nafas.
Sebelumnya pemerintah setempat berencana merujuk Satya ke Rumah Sakit Hasan Sadikin Bandung.
Satya Putra adalah putra keempat dari pasangan Sarli dan Komariah.
Warga Dusun Cilempung, Kelurahan Pasir Jaya, Kecamatan Cilamaya Kulon.
Usai disalatkan, jenazah Satya Putra dimakamkan ke pemakaman umum Sirnabaya, Desa Pasirjaya, diiringi keluarga dan kerabat.
Sebelum meninggal, Satya sempat menjalani perawatan medis di klinik di dekat rumahnya karena mengalami sesak nafas.
Menurut orang tua Satya, putranya yang berusia 7 tahun itu mengeluh sesak nafas selama 3 hari belakangan.
Satya dibawa ke klinik terdekat dan dianjurkan untuk menjalani perawatan medis.
Namun hingga Sabtu sore, kondisi belum juga berubah.
Hingga pada Sabtu malam, Satya meninggal dunia.
satya menjalani perawatan medis di dekat rumahnya
Sudah mulai lancar membaca.
Namun selama berada di sekolah, Satya tak berhenti jajan dengan menyuruh temannya membelikan makanan.
Udah bisa ya dari mulai aba, ca, kayak baca, dasa gitu.
Udah bisa nih.
Salah iya, semangatnya besar.
Saya jadi senang.
Suka ngeluh nggak?
Enggak pernah ngeluh. Cuman jajannya ya nggak berhenti-berhenti. Jajannya nggak berhenti-berhenti, Pak.
Sebelumnya pemerintah kecamatan.
Cilamaya Kulon berencana akan merujuk Satya ke Rumah Sakit Hasan Sadikin Bandung pada Minggu sore.
Satya Putra memiliki bobot 101 kg dan terus bertambah hingga terakhir mencapai 110 kg.
Dari 4 kasus obesitas yang terjadi di Kabupaten Karawang, 3 di antaranya meninggal dunia.